Informasi selanjutnya, puluhan rumah warga di bantaran Kali Ciliwung.
Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur kembali terendam banjir.
Setinggi 1 meter pada Minggu pagi.
Warga mengaku tidak ada peringatan dari petugas tempat.
Akan adanya ancaman banjir.
Banjir yang merendam rumah warga di bantaran Kali Ciliwung.
Memiliki ketinggian bervariasi.
Mulai dari 50 hingga 100 cm.
Banjir kali ini merupakan banjir kiriman dari hulu Sungai Ciliwung.
Bogor, Jawa Barat.
Karena tidak adanya peringatan dari petugas tempat,
Banjir menyebabkan warga kerepotan memindahkan barang.
Warga meminta ada penanganan serius dari Pemprov DKI Jakarta.
Agar permukiman mereka tidak lagi dilanda banjir.
Terlebih saat musim hujan seperti saat ini.
Nggak tahu, pokoknya subuh udah sampai tiang listrik. Ya mau.
Kita hujan banjir capek kan kalau punya anak kecil apa. Sih belum.
Sementara di Jakarta Utara,
Banjirop akibat laut pasang merendam sejumlah ruas jalan.
Di Lodan Raya, Kecamatan Pademangan, Minggu pagi.
Salah satunya jalan yang tergenang banjirop adalah Jalan
Menuju pintu masuk objek wisata Ancol.
Sejumlah sepeda motor mengalami mati mesin.
Usai nekat menerjang.
Genangan air setinggi 50 cm.
Pengendara sepeda motor yang tidak ingin mengalami nasib serupa.
Akhirnya memilih putar arah.
Genangan air akibat banjirop di pesisir utara Jakarta ini.
Semakin diperparah dengan meluapnya Kali Ancol dan Gunung Sahari.
Warga berharap Pemprov DKI Jakarta bisa segera mengatasi banjir rob.
Yang kerap terjadi saat memasuki musim penghujan.